Benar kau mijitin? Iya. Kita berdua sudah benar. Tapi
Kalau gitu Allah yang nolongin kita.
Hai Ade, kita ketemu lagi.
Adik, adik tahu tidak orang yang bernama Pemanah Rasa?
Kami sudah menanyakannya ke banyak orang.
Tapi tidak ada yang tahu.
Mungkin adik tahu.
Tahu kok, Kak.
Kecuali beliau yang pingin mau ketemu kakak.
Kakak berdua beruntung bisa bertemu dia.
Soalnya tidak gampang, Kak.
Jadi benar, dia orang sakti.
Tidak cuma sakti dong, Kak.
Terus untuk apa kakak berdua?
Mau ketemu Billy.
Kami ingin berguru.
Mungkin dia mau, Kak.
Tapi tidak ada waktu, Kak.
Jadi kakak bisa belajar banyak dan sedikit.
Yang beliau katakan, Kak.
Udah ya, Kak, aku mau pergi dulu.
Anak itu dan pendekar pemanah rasa.
Aku yakin mereka pasti ada hubungan dekat.
Aku jadi penasaran.
Bagaimanapun caranya, kita harus berguru kepada orang itu.
Kak, enggak kok nggak kelihatan?
Kan dia kan habis disunat.
Kita makan di saung yuk.
Ada apa kita dipanggil ke sini, Gusti?
Aku sudah memperhatikan kebiasaan Prabu Siliwangi.
Dan biasanya siang seperti ini dia pasti lewat di sini.
Ini kesempatan emas.
Maka dari itu, sebentar lagi dia lewat.
Jangan sampai gagal.
Beri kami sedekah, Tuan.
Kasihani kami, Tuan.
Kami sudah 2 hari belum makan, Tuan.
Apakah pemimpin di daerah kalian tidak pernah memerhatikan nasib kalian?
Mementingkan diri sendiri, Tuan.
Sibuk dengan harta dan kekayaan dan istri-istrinya.
Belum kapok juga kalian.
Akhirnya kita bertemu kembali.
Sekarang aku bukan perampok lagi.
Namaku Singa Maruta.
Rupanya perampok sakti ini sudah insaf.
Sayang sekali, kamu menyia-nyiakan hidupmu.
Tapi tak mengapa.
Aku masih memberikanmu satu kesempatan untuk bergabung denganku.
Aku tidak sudi.
Aku lebih baik mati daripada harus kembali melakukan kejahatan.
Jika itu memang keinginanmu.
Kemungkinan.
Aku akan mengantarkanmu ke neraka.
Ada apa dengan diriku?
Kenapa aku tidak bisa memainkan jurus andalanku?
Jurus singa mabuk.
Kamu tidak akan bisa mengeluarkan jurus anehmu itu, Maruti.
Sebab kamu tidak menenggak tuak itu lagi.
Dan itu adalah titik kelemahanmu.
Ah, aku tidak peduli.
Sudah saatnya ilmu sesat itu hilang.
Wah, Paman lebih menarik dengan tampil seperti itu.
Raden memang pandai memuji.
Tapi benar juga, dengan tampilan begini tidak banyak direpotkan.
Terus ada apa Mami menemui aku?
Itu salah satunya.
Tapi yang lebih penting,
Aku mendapat firasat kalau Singa Maruta sedang dalam kesulitan.
Aku akan mengantar Raden kepadanya.

Kali ini aku harus mengalah lagi.
Raden, bagaimana Raden tahu?
Alhamdulillah, Allah memberikan aku ketajaman panca indera.
Siapa sebenarnya bocah ini? Dia mampu menandingi kesaktian perempuan itu.
Benar komik kita.
Kita berdua sudah benar. Tapi kita
Capek. Udah, jangan banyak ngomong. Aku hajar nanti kalian.
Kalau Kian Santang datang, dia akan nolongin kita.
Dia nggak akan berani muncul.
Dia sudah ku kalahkan.
Kalau gitu Allah yang nolongin kita.
Siapa yang suruh kamu bermalas-malasan?
Udah seperti juragan ya.
Lihat, kamu mau tawon saya menyerang kamu. Mau pesan apa, Tuan?